Kalau informasi yang satu ini menurut saya sah-sah saja dilakukan.
Ada seorang siswi di Pemalang, Jawa Tengah mempunyai nama unik.
Ia terlahir dengan hanya satu huruf D, bukan Daniar ya, tapi D.
Ini inisial kamu sebenarnya ya.
Namanya sangat singkat sekali, hanya satu huruf D.
Nah, ini ayahnya memberi nama ini agar mudah diingat.
Meski hanya memiliki nama satu huruf D, D ini ia mengaku bangga. Siswi kelas 11 di SMA PGRI di Pemalang, Jawa
Tengah ini menjadi
Lahir secara mudah. Ia berbeda dengan tiga kakaknya yang lahir sungsang. Bahkan dua kakaknya meninggal dunia. Pak, lah gimana sih kok mau ngasih nama kok D? Apa nanti anaknya nggak protes? Ora apa-apa sebelah mau sing gampang sing kaya kowe kan penak, lahirannya juga penak.
D lahir di rumahnya sebelum bidan desa datang dipanggil.
Saat ini D sering ditinggal sendiri di rumah karena setiap bulan ibunya harus berobat kanker serviks ke Semarang.
Pihak sekolah menyatakan namanya yang unik ini tidak membuat D terpisah dari teman-temannya atau merasa minder.
Termasuk unik juga.
Awalnya untuk menyebut nama dengan.
Satu huruf itu ya agak ada apa istilahnya heran.
Terus kita belum terbiasa saja sebenarnya itu.
Tapi setelah jalan setengah tahun ini ya biasa gitu.
Di sekolah, di awal perkenalan teman-temannya banyak yang heran dengan namanya yang hanya D.
Biasanya sih ada temen yang bilang, ah itu namanya D apa itu.
Guru apa ayahnya gimana sih kok ngasih namanya kok.
Satu huruf apa biar jelas, biar.
Nggak kelamaan, nggak mau mikir kayak gini, biasanya kan ada yang kayak gitu. D.
Bahkan mengaku senang memiliki nama hanya dengan satu huruf.
Nama ini membuat ia dikenal banyak orang.